Sejumlah orang tua mendatangi Rumah Sakit Karya Medika 2 di Bekasi, Jawa Barat pada Jumat pagi.
Mereka kecewa telah mempercayakan imunisasi anak-anak mereka di rumah sakit ini karena vaksin yang digunakan
Ternyata palsu. Kini mereka meminta pertanggungjawaban dari pihak rumah sakit.
Nasa melahirkan anak pertamanya di Rumah Sakit Karya Medika 2, Bekasi.
Putranya yang kini berusia 5 tahun itu juga diimunisasi di rumah sakit ini sebanyak 9 kali.
Nasa amat terkejut ketika mengetahui vaksin yang digunakan pada anaknya ternyata palsu.
Sementara Risti, warga Tambun Selatan mengkhawatirkan kondisi kesehatan buah hatinya.
Anak keduanya yang lahir di Rumah Sakit Karya Medika II sempat mengalami gangguan kulit setelah diimunisasi.
Kalau anak saya sih pas dari rumah sakit sini kan lahir langsung dikasih.
Formula itu. Ini jujur aja kan masih pakai krim.
Luka ini kan saya kan ada kayak tadinya itu kayak benang.
Katanya sih alergi susu soya.
Saya alergi susu sapi, sampai sekarang masih konsumsi susu soya.
Alhamdulillahnya sih untuk nanah-nanahnya sih udah hilang.
Meski anak-anak mereka belum pernah mengalami sakit parah.
Para orang tua ini meminta pertanggungjawaban pihak rumah sakit.
Dedy Beben, Bekasi.